Mau tahu aja sih sama urusan orang.
Kalau kita berdoa.
Tuhan tidak akan menjawabnya.
Malahan mentetap.
Apa tidak ada cara lain, Mbah?
Kalau kamu terlalu sayang kepada seorang wanita. Demi Allah, Rani masih suci. Sumpah sampah Allah. Emangnya Allah cuma
Kamu sanggup menjalankan tugas yang
Berikan nanti. Justru ini yang sangat berat buat kamu. Saya sanggup, Bah. Saya akan coba, Bah. Coba. Enak saja kamu ngomong. Kamu kan
Laki. Jawab yang tegas. Iya, saya akan lakukan, Mbah.
Begitu kita mulai, tidak ada kata-kata mundur. Kenapa malam ini berbeda ya sama malam-malam sebelumnya?
Saya tidak punya pilihan lain lagi, Mbah. Kecuali mengikuti apa kata Mbah. Percayalah, Mbah. Saya tidak akan.
Apa kamu sadar?
Dengan ucapan kamu? Hah?
Tentu, tentu, Mbah.
Yang penting saya bisa terbebas.
Dari belenggu kehidupan sekarang ini, Mbah.
Saya tidak mau lagi hidup miskin.
Tunduk terhadap orang-orang.
Yang lebih bodoh dari saya.
Hanya karena mereka punya duit.
Duit bukanlah segala-galanya.
Memang bisa banyak membantu masalah.
Hidup ini tidak ada artinya.
Dan kita semua hanya.
Lalu apa yang harus saya lakukan, Mbah?
Kamu harus mengambil rambut perawan.
Yang baru meninggal.
Kamu bawa potongan rambut tersebut.
Dengan sobekan kain kafan.
Berukuran sejengkal tanah.
Kamu kira segampang itu membuat